Meskipun Idul Fitri jatuh pada 6 dan 7 Juli mendatang, perburuan tiket kereta api untuk mudik sudah dimulai sejak Maret lalu.
Bahkan di sejumlah kota seperti Jakarta dan Bandung, tiket kereta api untuk keberangkatan H-10 hingga H+5 Lebaran sudah habis terjual.
Untuk mengakomodasi tingginya permintaan tiket mudik Lebaran, PT Kereta Api menambah jumlah tiket, 14.000 tiket di antaranya dijual dengan tarif promo.
Mulai 30 April pukul 00 waktu Indonesia Barat, PT Kereta Api Indonesia resmi menambah jumlah tiket kereta api untuk armada mudik Lebaran 2016 sebanyak 200.000 kursi per hari.
Sekitar 14.000 kursi di antaranya dijual dengan harga promo.
Pemesanan promo mudik lebaran ini berlaku sejak 30 April sampai 17 Juli untuk keberangkatan 26 Juni sampai 17 Juli.
Tiket kereta api tambahan tersebut bisa dibeli di akun resmi PT Kereta Api, call center 121, gerai pembayaran elektronik minimarket, stasiun, hingga di kantor pos dan pegadaian.
Pemesanan tiket kereta melalui online dan pembayaran elektronik pun melonjak sejak Sabtu siang.
Karena antrian pembelian tiket lewat layanan VNet atau electronic payment di Stasiun Senen pada hari ini sangat panjang.
Saya akan mencoba untuk memesan tiket lewat layanan online di website resmi PT Kereta Api untuk tujuan Yogyakarta.
Tiket mudik saya pada 4 Juli mendatang atau H-2 Lebaran.
Wah, tampaknya saya harus kecewa karena hampir semua tiket promo untuk ke Yogyakarta sudah ludes terjual di semua jam dan juga di semua kelas.
Dan bukan hanya tiket promo saja.
Ternyata yang habis terjual untuk tanggal 4 Juli mendatang.
Tiket reguler pun yang dijual dengan harga yang lebih mahal pun sudah habis untuk tanggal tersebut.
Apakah ada yang bernasib sama seperti saya? Saya akan coba cari tahu.
Tanggal 6 bulan Juli.
Juli ya, berarti pas hari Lebarannya ya.
Kenapa nggak mesen yang H minnya?
Kan udah gak bisa.
Kita ngantri dari jam 12 malam ini.
Oh gitu. Ini berarti masuk yang harga promo itu bukan?
Berapa harga tiketnya?
Dari jam 00 sampai jam 2 kita telepon nggak bisa masuk.
Terus kita loading lama sekali sampai pulsa bisa sekitar 20 ribuan lah.
Saya ke agen biro perjalanan.
Kebetulan saya dapatnya di agen biro perjalanan.
Kebetulan alhamdulillah saya nggak dapat.
Gitu. Iya. Itu keberangkatan kapan dan ke mana nih?
Saya keberangkatan tanggal 1 dari Pasar Senen Kutoarjo.
Ini kayak kereta tambahan.
Harga tiketnya 250.
Di salah satu minimarket, pembelian tiket kereta pun melonjak setelah PT Kereta Api mengumumkan adanya tambahan kuota penumpang kereta mudik Lebaran.
Ya, kira-kira dari transaksi dari jam 00.00 semalam sampai sekarang kira-kira udah mencapai 10 sampai 8 jutaan gitu.
Iya, untuk kereta aja.
Untuk arus mudik Lebaran tahun ini, PT Kereta Api menyediakan 330.
Perjalanan kereta dengan 217.364 kursi per hari.
Meningkat dari ketersediaan kursi pada angkutan kereta Lebaran tahun lalu sebanyak 214.048 kursi.
Mahardika Utama, Jakarta.